Bukan dengan kehidupan yang penuh kebohongan ini.
Sepertinya saya nggak enak tinggal di sini terus di tempat kamu.
Dan ngerepotin kamu.
Kayaknya saya harus pergi.
Lagian juga Clara lagi nginep di villa omanya di Puncak.
Kalau masalah itu, Om mau tinggal di sini nggak apa-apa kok.
Beneran gak apa-apa.
Aku benar-benar ngerasa nggak enak.
Aku harus bohong tentang rumah kami yang sebenarnya nggak sedang direnovasi.
Gue nemuin bukti kuitansi pembayaran babysitter di Yayasan Rahmat.
Gue belum tahu pasti.
Tapi dugaan sementara gue,
Diego itu udah nikah dan dia punya anak.
dua hari kemudian
dia sudah menikah
Aku
dia sudah menikah
Serius.
Makanya sekarang kita pergi ke yayasan itu.
Kita lacak babysitternya.
Baru dari situ kita bisa tahu.
Diego udah keterlaluan.
Bisa-bisanya dia maksa Mona untuk nikah sama dia.
Sementara dia udah punya anak.
kita gak boleh tinggal diem
Dadaku sakit sekali?
Jangan-jangan kenapa-kenapa sama jantung saya.
Pokoknya aku harus lihat pas lagi ngambil tes DNA ya.
Aku nggak mau kalau misalkan aku ditipu lagi.
Khawatir banget sih.
Kamu aja pernah nipu kan pas tes DNA aku?
Udah lah Mona, santai aja ya.
Gak usah khawatir.
Lagian juga Tante Andis kan udah on the way ke sini bawa bayinya.
Sampai kamu kasih nama sendiri bayi itu.
Gimana?
Artinya jalan panjang yang bahagia.
Aku akan beri nama Arsenio.
Artinya anak yang gagah berani.
Saya nggak bisa anterin bayinya sampai ke dalam.
Soalnya saya mau ke yayasan ngambil gaji.
Mau saya kirim ke kampung, Bu, untuk biaya keluarga saya.
Kamu ini gimana sih?
Tapi kamu cepetan ya.
Jangan lama-lama, kamu cepet balik sini.
Iya, Bu, makasih banyak ya, Bu, ya.
Aku mesti jawab apa nih?
Kamu juga ngapain di rumah sakit?
Ini bayi siapa, Andis?
Jadi begini, Mbak.
Kami kemarin mau menanyakan soal babysitter yang kerja sama Pak Diego.
Iya, Bu, kita butuh banget informasinya. Tolong Ibu kasih ke kita ya.
Sebab informasi ini bersifat rahasia.
Ibu, maaf saya nggak bermaksud apa-apa.
Mudah-mudahan uang ini bermanfaat untuk Ibu dan kami berdua.
Mendapat informasi yang kami inginkan.
Iya, Bu, Ibu tolong terima aja uangnya.
Nantinya informasi yang Ibu berikan ke kita itu, kita akan gunakan untuk kebaikan, bukan kejahatan, Bu.
Mohon diterima lagi uangnya, Pak.
Maaf, saya tidak bisa menerimanya.
Sekarang Bapak keluar.
Harus di mana lagi kita cari informasi soal babysitter itu?
Hah? Raja udah ya, lu tenang dulu ya.
Kita pasti tahu jalan keluarnya di mana.
Ya, tapi gimana caranya?
Itu kayak satpam manggil kita deh.
Kayaknya dia punya informasi yang sangat penting.
Mas-mas ini butuh info apa?
Oh ya, cukup, cukup.
Intinya, saya itu tahu semua pelanggan di yayasan ini.
Ini bayi temen aku.
Kok bisa ada di kamu?
Kebetulan aku sama teman-teman yang lain lagi jenguk salah satu teman arisan yang masuk rumah sakit.
Dan kalau rumah sakit itu kan nggak bisa sembarangan bawa bayi.
Nah, aku gantian sama ibunya buat gendong bayi ini.
Boleh saya lihat?
Oh ya, boleh.
Kok tiba-tiba muka kamu kelihatan sedih gitu?
Aku jadi keinget bayinya Putri.